Sejumlah sepatu bekas yang dijanjikan akan didaur ulang oleh perusahaan kimia asal Amerika Serikat Dow Inc.
Dan pemerintah Singapura diduga justru diselundupkan ke Indonesia.
Skandal ini terkuak setelah kantor berita Reuters melakukan investigasi.
Dengan mendonasikan 11 pasang sepatu bekas yang telah dipasangi alat pelacak tersembunyi. So what I'm going to do is I'm going to cut a cavity.
Hole in the sole of each pair of shoes, one of the shoes in each pair. Place the tracker in there. We're going to then cover it up, and then we'll take the shoes off, drop them off in one of the locations. Dow have given dozens of locations around Singapore. We're going to place a shoe in many of those, and then we'll see where they go. Hasilnya mencengangkan. Tidak ada satupun dari sepatu yang disumbangkan tersebut berakhir sesuai janji Dow Inc.
Yang akan didaur ulang untuk menggantikan karet di lintasan jalur olahraga atau taman anak-anak di Singapura.
Setelah ditelusuri lewat aplikasi di smartphone, sepatu-sepatu ini justru terlacak berada di Jakarta.
Namun tak hanya di Jakarta, sepatu lain juga ditemukan di Batam.
Diketahui sepatu-sepatu tersebut diekspor melalui perusahaan eksportir barang bekas Singapura, Yok Impex.
Namun sepatu-sepatu itu tidak pernah sampai ke gudang dan malah berakhir di toko thrifting di Indonesia.
Salah satunya di Batam dan Jakarta.
Atas temuan tersebut, Reuters meminta tanggapan.
Dari pihak Dow Inc., Sport Singapore, dan mitra yang bekerja sama dengan program ini.
Namun tak ada satupun yang bersedia untuk diwawancara.
Pada tahun 2015, Kementerian Perdagangan Indonesia memperketat peraturan larangan impor pakaian dan alas kaki bekas.
Langkah tersebut diambil karena kekhawatiran tentang kebersihan dan potensi barang-barang tersebut menyebarkan penyakit.
Serta untuk melindungi industri tekstil lokal.
Ferry Anggriono, Direktur Jenderal Perlindungan Konsumen dan Pengawasan
Perdagangan Kementerian Perdagangan Indonesia mengatakan,
Pasar impor pakaian bekas ilegal di Indonesia bernilai jutaan dolar dalam setahun.